Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menjamin keamanan ibu kota terkait dengan terjadinya beberapa ledakan bom di Surabaya, Jawa Timur.
Anies mengatakan bahwa Jakarta aman dan sejumlah aktivitas tidak terganggu, khususnya persiapan Asian Games 2018.
Anies juga menambahkan 36.000 aparat telah diturunkan ke lapangan untuk membantu keamanan ibu kota. Sejak kejadian pengeboman di Surabaya kemarin, kita berkomunikasi intensif di antara
Jajaran Forkopimda, saya selaku Ketua Forkopimda berkomunikasi terus dengan pihak kepolisian dan seluruh aparat keamanan. Sampai dengan tadi pagi pun kita masih komunikasi terus. Bahkan tidak lama.
Sebelum saya datang ke sini, saya bicara dengan Pak Kapolda, memantau perkembangan terakhir.
Alhamdulillah Jakarta aman, terkendali.
Dan seluruh aparat kepolisian, Kodam, Satpol PP, dan aparatur pemerintah semua dalam posisi siaga.
Lebih dari 36 ribu saat kita berbicara ini sedang bertugas di lapangan memastikan semua.
Obyek vital di Jakarta dalam posisi aman dan bisa merespon cepat atas semua laporan yang ada dari masyarakat.